Sambal dapat kita temui dari Sabang hingga Merauke.
Bagi sebagian orang Indonesia, makan tanpa sambal akan terasa kurang lengkap.
Berbagai macam sambal menjadi favorit masyarakat untuk menjadi pelengkap makanan.
Rasa pedasnya juga dapat menambah nafsu makan.
Favorit aku sih sambal matah ya, karena dia tuh segar, fresh.
Beragam sambal Nusantara dapat dinikmati dengan berbagai keunikannya.
Seperti sambal hijau yang terbuat dari cabai rawit hijau dan tomat hijau.
Juga sambal dadak yang terbuat dari cabai rawit dicampur jeruk limau yang menghasilkan perpaduan rasa yang pedas dan segar.
Selain itu, ada sambal geledek dengan tingkat kepedasan yang tinggi.
Sambal rujak dengan cita rasa pedas asam manis.
Sambal hijau, hingga sambal kecombrang.